Jadi gini, Tin.
Maeros itu orang yang dituakan di Cibarengkok.
Dia tuh kita hormatin banget.
Tapi sayangnya Kang Dadang nggak ada marawis.
Jadi bukannya hanya desa Cibangkok saja yang hilang tanah longsor.
Budaya juga. Budaya nggak ada di desa-desa lain.
Ini putrinya Bu Yoyo?
Cantik seperti ibunya.
Terima kasih, Pak.
silahkan ini dulu pak
Iya, makasih, Bu.
Saya itu punya pemikiran yang sama, makanya saya telepon Bapak.
Mengenai tradisi yang ada di desa ini, Pak.
Yang membuat orang itu tertarik ingin berangkat kerja ke luar negeri.
Itu biasanya ketika mereka pulang dan mereka berangkat itu.
Mereka disambut dengan iringan marawis, Pak.
Sehingga itu membuat mereka itu merasa bangga.
Dan merasa bahwa dirinya itu istimewa, Pak.
Mereka memang istimewa.
Mereka kan pahlawan devisa.
Iya, makanya marawis itu perlu, Pak.
Saya sangat setuju.
Marawis itu bukannya budaya dari Betawi ya, Kang?
Kalau Marawis itu ini apa?
Akang juga kurang paham sama budaya ya, Tin ya.
Tapi kemungkinan besar dari Betawi.
Soalnya yang bawa kan Wa Ucup.
Itu suaminya Maeros.
Tin, besok ikut antar istrinya si Akum ya ke bandara.
Iya, sebentar, Doi. Ah.
Maeros mau datang, Ceng.
Emang ketemu di mana, Kum?
Maeros mau datang, Ceng.
Tahu, iya.
Tahu dari siapa?
tahu dari siapa
Kok kamu mau sih boncengin dia?
Aku mah baik sama saya.
Ketemu di jalan pura-pura nggak lihat.
Saya sekarang mah enak, Ceng.
Akum udah punya motor.
Jadi saya kalau ngantar sekolah Jeniper.
Tinggal nunggu di pintu gerbang.
Oh gitu ya?
Oh ya udah ya udah.
Kum, emang bener Maeros mau datang?
Nggak tahu, ini baru mau ke sana.
Sama si Esi lagi nungguin juga mau berangkat.
sudah saya berangkat dulu ya
Maros itu tinggal di mana ya?
Aduh, udah deh.
Aduh, Kang Dadang.
Maeros itu siapa?
Kalau Dede itu siapa?
Waduh, Aceng nih.
Sepertinya udah bisa menebak pikirannya si Ido ini.
Berarti kecerdasannya udah mulai sama nih.
Udah mulai rata nih kawan.
Makasih, Kang Dadang.
Hehehe.
Jadi gini, Tin.
Maeros itu orang yang dituakan di Cibarengkok.
Dia tuh kita hormatin banget.
Saya takut bisa baca pikiran kamu tuh.
Sama kita, Ceng.
Tahu ah.
Eh, kirain Aa nongkrong di warung dulu.
Kita itu mau ikut mobilnya Pak Mustaqim.
Katanya dia mau ikut ngundang.
Barusan Ciyoyo yang telepon ngasih tahu.
Gimana kalau kita ajak Pak Kemet?
Dia pasti senang kalau merasa dihargai.
Lebih baik mak kita sekarang ke rumah Coyo dulu.
Obrolnya di sana aja.
Gak enak, Pak Mustaqim udah nunggu lama.
Sukabumi teh jauh.
Aa ganti baju dulu nya.
Baju AA ini udah lecek belakangnya.
Jangan lupa sejadah Turki buat Maeros.
Ini teh awal yang bagus, sob.
Kalau Maeros datang.
Jadi gampang mujuk dia.
Biar mau pindah ke sini.
Saya teh sayang banget sama dede cantik.
Ari kamu ikut ke Sukabumi?
Nanti Maeros nggak ke sini.
Saya pulang dulu ya.
Enak kan kerja di luar negeri?
Kita teh dihargain sama orang.
Ini yang kamu tidak punya teh, Jang.
Iya, istri Kang Ujang teh kayak jalangkung.
Datang gak dijemput, pulang gak diantar.
Kerja di Malaysia aja sombong.
Gitu aja marah eh.
Kopinya, Kang Idoi.
Kamu kenapa gak ke rumah Akum aja?
Temenin si Akum.
Kesian akum sedih.
Si Esi kan mau pergi.
Kan aku mau ke rumah Maeros, Ceng.
Ya udah, Doi.
Kalau saya ikut, Esi duduk di mana?
Saya mau di sini aja nemenin kamu, Ceng.
Kasian kamu sama Entin cuma berdua.
Nggak ada temen ngobrol.
Doi, beneran Mak Eros mau datang?
Ini saya baru mesen.
Sebentar ya, Kang.
Ada mau ngopi di sini?
Iya atuh, Ceng.
Saya mau berangkat duluan ya.
Ceng, mau ke mana?
Saya kan mau nemenin kamu.
Tin, sama yang sebelumnya.
Ya udah saya ikut.
Din, besok ya.
Masuk dulu yuk.
Kebetulan ada Pak Mustaqim di dalam.
Tadi dapat kabar dari Sobri sama Koswara.
Tapi kita punya rencana.
Bagaimana kalau Pak Ustadz, maksud saya Pak Kemet juga diajak?
Untuk lebih sopannya.
Karena ya biar mungkin jadinya Maeros.